Kobaran api terus membakar setiap bagian bus Transjakarta.
Bernomor polisi B7238 TGC di Jalan Pos Pasar Baru, Sawah Besar, Jakarta Pusat pada Senin malam.
Sebelumnya bus sempat alami gangguan hingga menepi ke pinggir jalan.
Tak lama berselang setelah penumpang dan supir turun.
Terdengar ledakan besar disusul kobaran api dari bagian belakang bus.
Nggak tahu ya busway meleduk.
Bagus syukurnya, alhamdulillahnya supir sama.

ya bagus syukurnya alhamdulillah ini supir sama penumpangnya udah turun semua
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.